Aduh, kenapa lagi nih mobil?
Jalannya gak enak gitu.
Untung aja gak kenapa-napa.
Kalau sampai kenapa-napa kan gue harus manggil orang untuk ngereparasi nih mobil.
Belum lagi gue harus dikirimin mobil dari showroom Babe.
Ada di tas, susah nih tangannya.
Pelan-pelan dong, itu barangnya mahal-mahal, tas.
Ini udah, yuk.
Kamu tuh udah mulai lelet ya.
Tiket bisnis kelas tujuan ke Hongkong habis.
Mance, perjalanan kita hari ini tuh masih panjang.
Kita masih harus manicure, pedicure, ke salon, spa.
Pokoknya gue mau ngabisin duit bokap gue yang gak berseri itu.
Oh ya, satu lagi.
Gue mau cari bule untuk memperbaiki keturunan yang kayak gini.
Udah tuir begini, bentar lagi juga modar.
Emangnya dia mau jadi janda keberapa?
Makanya kalau orang ngomong itu belum selesai jangan langsung dipotong.
Dengerin ya, nih si cowok ganteng yang rada-rada pitak ini nih.
kan sebelahnya cewek cantik tuh

Kalau mereka berdua dipasangkan dan
Menikah akan mempunyai keturunan yang bagus, ganteng.
Nah, itu baru kawin sama gue.
Ih, kalau gitu sih Eke juga mau.
Aduh. Apaan ini?
Nyata cuma mimpi doang nih.
Rosida, anaknya yang cakep, bangun ya, udah siang nih.
Eh, lu bukannya nih hari-hari terakhir lu mapras?
Buruan, Babe lu udah mau berangkat tuh.
Lu kan mesti bareng Babe.
Rosida, buka dong pintunya.
Ih, nggak dibuka-buka pintunya.
Udah nya, diemin aja, ntar juga keluar sendiri.
Bukan, masalahnya kan sekolah yang baru tuh jauh.
Kesian kalau dia naik ojek.
Biarin aja di bareng sama Babe.
Tapi masalahnya pintunya kagak dibuka-buka.
Nya tuh kayak gak tau aja ada si Ida.
Dia mah kalau disuruh-suruh malah ogah-ogahannya.
Ntar kalau Nya udah diemin, baru dia mau bergerak.
Emak juga anak bontotnya, mana mau sih dipaksa-paksa.
Deh nya, Lela berangkat ngajar dulu.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Maafin ayah nya ya.
Mulai nih hari ayah udah kagak mau berangkat dianterin sama Babe lagi, Nyak.
Mendingan ayah berangkat sendiri aja dah.
Lagian, Ayu sekolahnya di sekolah orang tajir.
Begitu. Orang-orang taunya Ayu orang kokai.
Masa diantar naik
aduh dingin lo
Eh! Aduh, minggir lo. Dari tadi lo klotak, klotak, klotak, klotak aja kagak.
Benernya hidup juga kagak.
Gua kata juga apa?
Hidup kagak ini?
Pokoknya selama nyawa gue masih hayat di dalam kandung badan.
Lagian sejarahnya panjang, Cong. Panjang banget.
Babe gimana sih? Setahu ayah nih, Be.
Ini bemo pertama yang Babe beli.
Dibilang bemo bersejarah, be.
Mestinya Babe kudu bangga.
Ilaha illallah, bocah ngapa jadi begini ya?
jangan gua ngomong otak lu kemana mana terbanglah

Budak lu piara, bego banget sih lu.
Masih ada tuh, Be.
Gemuk-gemuk lagi ayamnya.
Gue potong lu jadi 10.

gua sepuluh puluh cabut nih
Lu. Gue harus buru-buru cabut nih, belum Babe dateng.
Masa gue diantar naik bemo?
Mending gue ngojek, ketahuan.
Mana si Ida sih?
Perasaan tuh anak masih di sini, Bang.
Mana perginya?
Gak biasa-biasa ya ini tuh anak.
Pergi main nyelonong aja.
Biasa kan cium tangan dulu.
Kalau gue perhatiin kagak bener dah.
Kelakuannya makin aneh-aneh aja.
Ah.
Beneran aku.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kita udah selesai Mapras ini selama 7 hari.
Dan kita tutup dengan doa.
Sekarang waktunya kita umumin.
Siapa bintang Mapras tahun ini?
Siapa lagi kalau bukan
Siapa sih itu cewek?
Lagaknya udah sok.
baru aja kelas satu
udah tebar pesona lagi
alah cuekin aja lagi
kalau dibandingin sama lu sih
aku udah kelas satu
Udah tebar.
Pesona lagi. Alah.
aku udah kelas empat
Aja lagi.
Kalau dibandingin sama lo sih.
Itu gak ada apa-apanya.
Asal dia jangan ngotak-ngatik ruben gue aja.
Tapi naga-naganya bakal jadi panjang nih urusan.
Dia emang lagi tebar pesona kali.
Terima kasih ya.
Oh, nama gue Ruben.
Yang dibilang anak-anak tuh ternyata benar juga ya.
Anak-anak bilang kalau kamu tuh cantik.
Padahal kamu anak orang yang berpengaruh di negeri ini.
Bener-bener gosip sialan.
Gimana kalau si Ruben sampai tahu siapa gue sebenarnya?
Anak-anak pada belum tahu siapa sebenarnya gue.
Mampus nih gue.
Aku mau pulang dulu ya.
Cuek banget sama kita-kita.
Setannya setan ganteng.
Boleh aku anterin pulang?